Makan mah paman mah. Heuh, euleuh euleuh. Ngedengar masalah makanan mah meni nomor hiji. Eh, siapa?
Tahu di sana makanannya enak-enak. Aya karedok leunca, aya peda, aya jengkol. Hei, pokoknya.
Nama di sana pasti hedet lah. Kalau masalah makanan mah punten, kela saya heula. Heh, ke si Amin. Amin.
Kakang Argadana, sedikit demi sedikit aku berhasil mendapatkan ilmu kanuragan.
Apa yang dilakukan Mban itu? Kenapa dia seperti begitu kehilangan aku? Siapakah Mban itu?
Orang memasuki makam. Nyai Ratu, sebaiknya teh kita pulang ke istana.
Karena Nyai Ratu Kentring Manik berpesan tidak boleh lama-lama, Nyai Ratu.
Cepat pergi sana.
Apa yang terjadi dengan Bunda?
Kenapa dia memakai pakaian emban? Aku harus mencari tahu. Aku khawatir Bunda dalam masalah.
Maafkan aku, Anggini. Aku telah gagal untuk menjagaimu, Anggini. Kenapa kamu harus mengorbankan
Sendiri untukku, Andini.
Jangan mencemaskan aku, Guru. Aku pasti akan sembuh. Sebaiknya Guru melanjutkan perjalanan Guru. Tidak.
Lukamu sangat parah. Aku tidak bisa meninggalkanmu sendiri, Anggini. Guru, aku siluman, jadi aku bisa.
Menyembuhkan diriku sendiri. Nanti setelah aku sembuh, aku.
Musuh guru di Pajajaran. Baiklah kalau begitu, Anggini.
Aku akan sembuh dan aku akan selalu berguru padamu.
Akhirnya Andini pulang lagi ke tempat semula.
Iya, Raden. Tapi kalian tidak usah khawatir.
Iya, Raden. Insya Allah dia akan bersama kita lagi.
Balik lagi. Paman, ayo kita lanjutkan perjalanan.
Berhenti teh atuh kasih tahu. Kamu yang berkokok mah. Kalau jalan tuh beri tahu atuh kalau berhenti teh.
Matanya dipakai atuh, bukan dititipin ke tetangga.
Ya, Raden. Apa kalian dengar sesuatu?
Paman mah nggak dengar apa-apa, Raden.
Dasar kupingnya saliwang, masa nggak ngedengerin apa yang dikatakan Raden?
Oh, maaf Raden, ntar saya dengerin.
Iya, Raden, nggak kedengeran apa-apa.
Tuh, bener nggak?
Bilangin nggak dengerin apa-apa. Saya juga sama tahu.
Paman. Iya, Raden. Sudahlah, Paman.
Suaranya berasal dari sana.
Oh, di sana, Raden.
Siapa kamu? Berani menghalangi kami?
Jangan-jangan dia majikan babi ini.
Kalian tidak tahu apa dengan pemuda ini?
Pemuda ini adalah Raden Kian Santang.
Ini teh Raden Kian Santang.
Kapal. Raden Kian Santang.
Aku Kian Santang.
Maafkan kami, Raden. Kami tidak tahu Kisanak adalah.
Paman tidak bersalah.
Janganlah bersujud kepadaku.
Bersujudlah hanya kepada Allah.
Subhanahu wa taala.
Saya memohon maaf atas kelancangan mereka, Raden.
Mereka tidak bersalah, Paman.
Kiranya Raden berkenan singgah di tempat kami.
Karena itu semua.
Kehormatan bagi kami.
Tapi dengan satu syarat.
Jangan bunuh binatang itu, Paman.
Kasihan binatang itu.
Kalau saja kalian mendengar suara tangisannya.
Binatang itu babi jadi-jadian.
Yang telah mencuri.
Kalian kandangi saja binatang ini.
Tapi jangan bunuh binatang ini.
Paman.
paman mau ikut
Paman mah di sini saja.
Di sini mah adem, Raden.
Gak ada makanan.
Atuh makan mah, Paman.
Mah euleuh euleuh ngedenger masalah makanan mah.
Siapa tahu di sana makanannya enak-enak.
Aya karedok leunca.
Pokoknya mah di sana pasti.
Edet lah kalau masalah makanan.
ya ampun teman
terima kasih amin